Dukungan terhadap putra Presiden Joko Widodo, Gibran Rakabuming Raka,
Untuk maju sebagai calon wali kota Solo mulai bermunculan.
Setelah Partai Golkar dan Gerindra yang secara terang-terangan mendukung Gibran,
Kini giliran Partai Amanat Nasional yang akan mengusung Gibran sebagai calon wali kota Solo.
Dan siap untuk memenangkannya.
Ketua DPD PAN Solo, Ahmad Safari menegaskan sikap bahwa DPD PAN Solo
Sesuai anjuran dari DPP Partai Amanat Nasional.
Untuk menyukseskan pencalonan Gibran Rakabuming Raka.
Serta Teguh Prakoso sebagai calon wali kota dan wakil wali kota pada pilkada mendatang.
Dengan bergabungnya PAN, Gerindra dan Golkar ke PDI Perjuangan,
Yang mengusung putra Presiden Joko Widodo Gibran Rakabuming Raka.
Maju sebagai calon wali kota Solo.
Sulit bagi Partai Keadilan Sejahtera dengan 5 kursi.
Untuk mengusung calon wali kota sendiri melawan calon dari PDI Perjuangan.
Mengingat syarat untuk mengajukan calon sendiri adalah 9 kursi.
Atau 20% dari total kursi.
Sementara itu calon independen Bagio dan Suparjo yang akan melawan PDIP.
Hingga saat ini belum dinyatakan lolos oleh KPU Solo.
Karena banyak data pendukung yang tidak sesuai saat coklit data.
Hal ini memungkinkan Gibran dan Teguh akan maju dengan lawan kotak kosong.